Menteri Sosial Tri Rismaharini jadi salah satu dari empat Menteri Jokowi yang dipanggil Mahkamah Konstitusi.
Untuk memberikan keterangan di muka sidang perselisihan hasil pemilu.
Risma menyebut hingga saat ini ia belum menerima undangannya.